Sudah hadir di gedung KPU, ada dari Partai Kebangkitan Bangsa, sudah hadir juga.
Kemudian juga dari PKS ada Abu Bakar Al-Habsyi juga sudah hadir di gedung KPU.
Tampaknya seluruh partai politik juga memang sudah hadir di KPU.
Untuk melihat dan juga menyaksikan penetapan pemenang Pilpres 2024.
Saudara, bagaimana penetapan pemenang Pilpres 2024?
Ya, ini dia dari Partai Keadilan Sejahtera ada Abu Bakar Al-Habsyi.
Tampaknya akan segera juga memberikan pernyataan kepada rekan-rekan media.
Jelang penetapan pemenang Pilpres 2024.
Kita simak bersama pernyataannya berikut ini.
Hari ini ingin menghadiri penetapan yang dilakukan oleh KPU.
Sudah mensukses mengambil keputusan yang dilakukan oleh MK.
Dan kita akan mengucapkan selamat bertugas kepada Pak Prabowo dan wakilnya.
Dan semoga untuk ke depan lebih baik lagi.
Moga-moga dalam waktu dekat ya kalau ada kesempatan, tapi belum ada janji.
Kita mau ke Nasdem, kita mau ke PKB.
Ke PKB. Nanti jam 3 itu di
Kita silaturahmi, saling mengucapkan terima kasih atas kerjasama yang sudah bagus.
Dan insya Allah kita akan lanjutkan kerjaan-kerjaan besar untuk bangsa ini, di antaranya pilkada.
Dengan kebersamaan ini suatu nostalgia yang indah.
Karena kebersamaan yang tidak bisa dilupakan.
Selanjutnya nanti kita kerja-kerja besar lagi lah.
Silaturahmi atau perpisahan mungkin?
Kita akan terus membangun, membangun, dan membangun sampai sakratul maut.
Berarti koalisi perubahan ini bertahan sampai pilkada nih?
Paling tidak di DKI kita coba dulu, kan sebelum ditanya ya.
Terus kepada yang tempat-tempat lain ya gitu.
Dengan wakilnya bisa bekerja dengan baik dan membangun bangsa demokrasi lebih baik lagi. Ya, oke. Ya, itu tadi kita simak.